Dan apakah mungkin para pengusaha tidak menaikkan harga saat Ramadan dan Lebaran?
Bagaimana juga tren kenaikan harga pangan jelang Lebaran tahun ini?
Berapa besar potensi kenaikan konsumsi masyarakat?
Akan kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan di studio sudah hadir Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia Aprindo Roy Mande.
Selamat sore Pak Roy, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.
Ini ada pernyataan dari Menteri Pertanian mengatakan bahwa harga pangan ini tidak boleh naik selama Ramadan dan juga Lebaran.
Karena stoknya mencukupi sesuai dengan kebutuhan lah gitu, klaim dari Menteri Pertanian.
pengusaha melihatnya seperti apa retail melihatnya seperti apa
Apakah mungkin tidak menaikkan harga sama sekali di tengah mungkin permintaan yang meningkat gitu?
Ya, kalau apa yang dikatakan oleh pemerintah tentunya kami sebagai pelaku usaha retail.
Yang berada pada garda di depan yang berhadapan dengan konsumen.
Kita akan berupaya untuk melakukan yang terbaik.
Artinya dalam segala tahun, dari tahun ke tahun, kita berhasil menjadikan posisi kita sebagai retail modern sebagai leader price.
Tetapi kita tahu bahwa ada satu tipe retail lagi yang tentunya jauh lebih besar daripada retail modern.
Yaitu pasar tradisional atau pasar rakyat yang jumlahnya hampir 3,2 juta.
Sementara retail modern kita hanya jumlahnya 36 ribu.
Nah, kalau kita bicara mengenai bagaimana supaya harga
Itu stabil, tentu kan nggak jauh lepas dari bicara supply dan demand. Ya.
Jadi apa yang dikatakan oleh pemerintah tentu kalau kami sebagai pelaku usaha retail akan berupaya mengikuti dan menjalankan semaksimal mungkin.
Apalagi sekarang ini sudah ada permendaknya untuk mengatur HET beras misalnya.
Kemudian ada komoditi juga yang diatur HET untuk daging.
Kemudian het untuk terakhir ayam kemarin kita buat kesepakatan dengan para distributor.
Dan juga HET gula dan minyak goreng.
Kemasan sederhana.
Nah, HET HET ini semuanya kita berupaya untuk melakukannya.
Tetapi kembali lagi, kalau di dalam sektor hilir, baik itu pasar modern maupun pasar tradisional.
Yang perlu diketahui adalah kita tidak pernah memproduksi.
Oke, hanya menjual gitu ya?
Hanya tidak pernah punya manufacture pabrik untuk membuat beras, membuat gula dan minyak dan lain sebagainya.
Kita hanya menjual.
Nah, yang terjadi adalah ini yang kita harus jaga bersama.
Yang terjadi adalah pasokannya yang kurang.
apakah itu berarti berarti berarti tidak untuk sejumlah bahan pokok
Nah, pasokan yang kurang kembali lagi, ini pasokan yang kurang ini kan berbagai rantai perlu dilihat.
Artinya di situ ada rantai manufaktur, produsen, ada rantai sektor antara, transportasi, logistik, dan ada sektor hilirnya.
Nah, ketika kita tidak mendapat pasokan, otomatis misalnya saya ambil contoh.
Retail modern tidak mendapat pasokan ayam misalnya.
Ya pasti ayam akan langka di pasar modern sehingga yang akan naik di pasar tradisional.
Ya itu sederhana saja.
Jadi seperti itulah yang terjadi.
Kemarin kita sudah ada kesepakatan per kilo 31 ribu.
Tetapi pada kenyataan ada beberapa daerah yang masih bisa di atas itu karena memang bicara mengenai pasokan.
Nah, ini contoh sederhana.
itu yang terjadi

tapi ini sudah terjadi

Bisa dipungkiri gitu loh.
Kenaikan di beberapa komoditas masih akan terjadi di Ramadan ini ya.
Masih bisa terjadi dengan asumsi bahwa bukan karena hilirnya yang membuat kenaikan.
Tetapi karena pasokannya yang apa ya itu tadi.
Karena ada banyak instrumen, ada banyak rantai, ada beberapa rantai yang harus tentunya diawasi.
Harus betul betul dicermati dan harus betul betul dalam hal ini sebagai regulator.
Itu perlu membuat satu aturan main dan lain sebagainya yang
Betul-betul bagaimana memastikan pasokan itu.
Terkait dengan tren kenaikan harga biasa menjelang Ramadan dan juga Lebaran gitu ya.
Sangat klasik sekali sebenarnya masalah ini.
Berapa persen biasanya untuk kenaikan di jelang Ramadan juga jelang Lebaran?
Biasanya dari Aprindo sendiri.
Kemudian juga komoditas apa yang paling mungkin bisa sekarang dikatakan kenaikannya cukup tinggi gitu.
Sehingga juga pemerintah bisa lebih fokus gitu ke sana.
Itu dalam sebulan saja gitu ya?
Ya, dalam waktu satu bulan.
Nah, dengan kata lain, apa yang kita akan lakukan itu biasanya di Lebaran itu ada minimal 2 sampai 3 cycles.
Yang pertama adalah memang sebelum puasa.
Ya, kemudian pada saat puasa.
Dan yang ketiga saat terima THR.
Kalau sudah terima THR, orang sudah tidak belanja.
Justru tidak belanja ya?
Karena sudah terima THR, mereka akan fokus untuk pulang.
Untuk silaturahmi.
Mudik gitu ya.
Mudik, untuk bertemu keluarga.
Jadi bukan belanja lagi yang utama.
Culinary maupun traveling yang mereka pikirin.
Yang itu sebelum Lebaran, sebelum puasa, saat puasa, dan saat THR.
Nah, dalam tiga siklus ini yang terbesar adalah saat THR.
Nah, biasanya yang kita harus jaga.
Secara maksimal adalah pada saat THR.
Karena pada saat THR itu dengan jangka waktu 1 sampai 2 kali 24 jam orang akan spend consumption.
Nah, spend consumption itu memang betul-betul untuk belanja.
Bukan untuk lain lainnya.
Mudik dan lain sebagainya sudah dipersiapkan sebelumnya pasti.
Karena nggak mungkin beli tiket pada saat THR.
Karena sudah habis pasti.
Tapi untuk konsumsi pasti THR.
Nah, pada saat konsumsi itu berlakulah hukum yang namanya supply dan demand.
Demandnya begitu melonjak.
Populasi tetap bertambah, tetapi sekarang retail underperform karena size basketnya yang kecil.
Tetapi pada saat hari raya, pada saat THR itu bisa tiba-tiba besar size basketnya.
Nah, ketika pasokan tidak ada, yang terjadi apa?
Yang terjadi mereka akhirnya mengurungkan belanja.
Mengurungkan niat untuk belanja.
Nah, ini yang tentu kita harapkan dari pemerintah.
Untuk bagaimana mengatur keseimbangan ini.
Terutama untuk kebutuhan pokok.
Karena kalau untuk kebutuhan yang sekunder maupun yang tersier di dalam fast moving consumer good kita.
Kita pasti selalu siapkan sesuai dengan waktu ke waktu dan kita sudah bisa prediksi.
Tapi untuk kebutuhan pokok, nah inilah yang sering kali kita himbau selalu untuk betul-betul dijaga.
Karena kalau memang pasokan sampai kita nggak dapat, berarti either di pasar modern yang tidak ada barang.
Maka di pasar tradisional yang ada barang itu akan naik.
Cenderungnya akan naik.
Oke, apa yang paling besar kenaikannya?
Di awal Ramadan ini paling tidak.
Paling tidak untuk sekarang, untuk Ramadan ya pasti makanan dan minuman.
Makanan dan minuman biasanya lebih mendominasi daripada kebutuhan sandang.
Untuk Lebaran maupun Ramadan.
Karena kalau sandang mungkin bisa diatur pembeliannya, tetapi kalau makanan dan minuman itu sudah.
kebutuhan pokok gitu ya

Kebutuhan pokok. Nah, jadi kalau yang dibelanjakan pasti makanan minuman lebih.

Pada saat THR baru mereka ambil yang sandangnya.
Kemudian bawa oleh-oleh, ada beberapa lah itu untuk pangannya.
Jadi ya kita melihat justru yang perlu diatur atau yang dilihat ke depan adalah bagaimana mengatur supaya ketahanan pangan atau pangan ini betul-betul dapat terrealisir dengan baik.
Import salah satu jalan, tetapi lebih daripada itu adalah mestinya ada beberapa kajian lagi yang bisa dilakukan. Ya.
Ada beberapa forum group discussion yang pernah kami ikuti, itu pernah ada juga usulan bahwa apakah mungkin pulau-pulau kita kan banyak nih, 17.000 pulau.
Ada beberapa pulau yang khusus itu menjadi pulau yang memang.
Kontra gitu ya.
Mitra untuk mengembangbiakan sapi misalnya.
Jadi tidak ada lagi di pulau itu selain mengembangkan sapi, kemudian dijaga dan.
Sehingga supply-nya akan terus terjaga sehingga tidak ada lagi pada saat permintaan meningkat terus stoknya kurang gitu.
Pulau lain misalnya untuk peternakan ayam yang memang spesial, ya tidak harus pulau yang besar, kita 17.000 pulau.
Kemudian untuk yang pangan, untuk palawija dan lain sebagainya.
Karena kalau kita mau melihat sekarang faktor-faktor juga ada faktor alam juga yang menentukan untuk kegagalan panen dan lain sebagainya.
Harga cabai dan lain sebagainya bisa naik itu karena memang bukan masalah ketidakmampuan tapi masalah iklim.
Tapi iklim ini kan bisa di skenariokan.
Maksudnya skenario kan kalau memang di sini iklimnya kurang baik.
Berarti kita mesti cari iklim yang
jadi iklim yang penanaman cabai yang memang iklimnya lebih normal
Oke, secara umum untuk retail kenaikan harganya itu biasanya berapa persen pada saat Ramadan dan juga Lebaran?
Kalau tadi ada data GAPMMI, itu GAPMMI ini kan bicara manufacture ya.
Tapi kalau retail biasanya kalau ditanyakan mengenai retail modern pasti kita lebih stabil.
Karena dari waktu ke waktu, tahun ke tahun, kita sebagai leader price.
Perlu diketahui bahwa stok di dalam toko atau retail modern itu biasanya 3 bulan atau 4 bulan sebelumnya kita udah isi barang.
Sehingga misalnya terjadi kenaikan kurs, kenaikan apa.
Jadi harganya cukup stabil gitu ya, tidak fluktuatif gitu ya.
Akan lebih stabil. Dan biasanya kalaupun ada perubahan harga itu adalah faktor yang paling akhir yang dilakukan oleh retail.
Jadi berapa persen biasanya tren kenaikannya?
Kalau di luar HET, kalau kita mengikuti HET kan kita mesti exactly menjual sesuai dengan harga eceran tertinggi HET.
Tapi kalau yang di luar HET sesuai dengan kondisi demand dan supply.
Supply yang kurang kemudian demand yang meningkat, misalnya kebutuhan biskuit, kebutuhan minuman soda.
Ada beberapa daerah di Indonesia itu mau support berapa kontainer pun soda pasti habis.
Daerah mana tuh, Pak Roy? Daerah Sulawesi. Oke.
Sulawesi Utara. Suka minuman bersoda mereka.
Itu supply berapa kontainer pun pasti habis.
Misalnya tidak hanya Ramadan, misalnya di Sehingga mau tidak mau ada kenaikan harga.
ada beberapa daerah nah dengan itu
Dengan kata lain, hal tersebut kan akan merubah supply dan demand.
Keseimbangan dari supply dan demand itu.
Nah, dengan perubahan supply dan demand itu, keseimbangan itu, maka pasti akan ada perbedaan-perbedaan sedikit harga sampai stoknya datang.
Berapa persen tadi belum dijawab?
Persentasenya bervariasi ya, masing-masing produk bisa bicara 10 sampai 15%.
Tetapi ketika pasokan itu masuk dan diguyur lagi, pasti akan normal lagi.
Oke, terkait dengan komoditas ataupun juga produk yang kena HET.
Strategi dari peritel seperti apa?
Karena kan dari jenis retail modernnya pun juga berbeda-beda kan, ada yang premium gitu kan, ada yang medium gitu.
Seperti apa itu menjual dengan harga yang sama bisa dikatakan dengan pasar tradisional?
Ya, jadi memang kita sudah beberapa kali FGD dengan Kemendag dalam hal ini.
Jadi mekanismenya kita sudah berupaya mengatur sedemikian rupa tidak terjadi permasalahan yang utama.
Misalnya untuk premium memang dikhususkan di pasar modern.
Kemudian yang medium, karena ada beras curah, di mana toko modern tidak pernah menjual yang namanya curah.
Minyak curah, beras curah.
Kita menjual dengan kemasan 5 kilo beras.
Maka pasti kita nggak akan mengambil yang beras medium itu.
Walaupun notabene beras medium itu pecah lima atau pecah yang kecil dan sedikit itu yang memang kelasnya sudah sama seperti premium.
Kita berupaya untuk tidak mengambil yang medium.
Dan memang itu sudah disepakati oleh Pak Mendak sendiri bahwa ya sudah.
Medium itu utama untuk ya pasar rakyat atau pasar tradisional.
Kita mengambil yang premium dan beras khusus.
Beras dari Jepang, dari yang memang spesial, ada pembelinya, ada konsumennya.
Nah, ini kita sudah berupaya membagi.
Tetapi kalau untuk seperti daging itu kita tetap sediakan sekarang yang frozen 80 kilo.
Untuk kualitas rendang, kualitas rawon yang terbaik.
Tapi kita juga sediakan yang kualitas yang wagyu, yang beda.
Yang memang harganya juga jauh lebih mahal.
Nah, ini yang mungkin perlu diketahui oleh masyarakat bahwa kita tetap berupaya menyediakan yang mereka butuhkan.
Sehingga costnya seperti apa?
Ada seperti subsidi silang gitu dari penjualan yang premium dengan barang yang HET atau seperti apa?
Kalau HET tidak ada cross.
Karena memang itu sudah sesuai dengan tipe, jenis, dan karakteristik dari produknya.
Tetapi yang penting di sini adalah pasokan kembali lagi.
Itu lagi ya gitu.
Misalnya masalah logistik karena jalan akan.
Mau tidak mau akan menembus HET gitu.
Terakhir Pak Roy, untuk tahun ini Ramadan dan juga Lebaran.
Prediksi dari Aprindo untuk peningkatan pembelian retail seperti apa?
Apalagi ada kabar cukup mengembirakan gitu ya untuk pegawai negeri sipil.
Akan ada tambahan dan juga gaji.
Apakah akan mendorong penjualan retail juga?
Sampai hari ini dengan situasi yang sudah hampir 3 tahun.
Karena memang semangat pengusaha harus optimis.
Kalau tidak optimis berarti kita buat apa berusaha.
Dan 10 tahun terendah dalam pertumbuhan industri retail.
Karena ada berbagai instrumen.
Satu adanya pesta olahraga.
Kemudian ada kunjungan apa.
singapura xc untuk tahun ini pertumbuhan lebih tinggi ya
Ada apa harus pembelanjaan buat pangan sandang.
Dan kita lihat bahwa THR sekarang juga akan tentunya lebih baik ya.
Artinya sudah ada kenaikan dari Januari beberapa UMR dan lain sebagainya.
Sehingga mestinya spend money-nya sudah lebih baik.
Komoditas harga barang barang kita juga sudah membaik ya.
Batu bara, kelapa sawit.
jadi berapa persen pak roy
Diharapkan itu akan ada membawa perubahan.
Untuk Ramadan ini dan juga untuk full year 2018.
Mestinya dari tahun lalu kalau kita hanya bertumbuh.
Sekitar di Lebaran itu sekitar hampir 4,5 sampai 5%.
Di sini kita bisa naik sekitar 8%, 9%.
Hampir menyentuh double digit lah.
Untuk full year?
Untuk full year kita harapkan minimal 7 sampai 7,5%.
Berarti ini juga akan seiring dengan pertumbuhan proyeksi dari konsumsi masyarakat yang juga akan lebih tinggi dibandingkan dengan tahun 2017 ya.
Oke, terima kasih.
Roy Mande, Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia Aprindo sudah bergabung bersama kami.